Nah, berbicara tentang lapangan sepak bola, Indonesia juga punya lapangan dengan standar internasional loh.
Tapi tidak hanya stadion-stadion besar seperti Gelora Bung Karno di Jakarta.
Kemudian juga Gelora Bandung Lautan Api di Bandung atau Stadion Pakansari di Cibinong saja.
Kini juga ada lapangan sepak bola di sebuah desa Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Yang kualitasnya tidak kalah dengan lapangan di stadion-stadion besar di Indonesia, bahkan di luar negeri.
kota tasik malaya
Dibandingkan dengan kota Bandung dengan klub Persibnya,
Kota Tasikmalaya tidak memiliki tradisi dan sejarah yang kuat dalam sepak bola Indonesia.
Persikotas Kota Tasikmalaya adalah klub sepak bola wakil Kota Tasikmalaya.
Yang berlaga di kompetisi Liga 3 dengan Stadion Wiradadaha sebagai kandangnya.
Di lapangan sepak bola di Stadion Wiradadaha yang kondisinya bisa Anda nilai sendiri ini,
Klub Persikotas Kota Tasikmalaya menjalani kompetisi di Liga 3.
Rumput di beberapa bagian lapangan ini sudah mulai gundul dan bahkan tumbuh tanaman jamur seperti ini.
Drainase yang kurang baik juga membuat lapangan ini kerap tergenang bila turun hujan lebat.
Kondisi yang berbeda akan Anda temui di Desa Cisayong, Kabupaten Tasikmalaya.
Desa yang berjarak sekitar 15 km dari pusat kota Tasikmalaya.
Walau hanya sebagai lapangan desa, lapangan bernama Lapangan Sakti Lodaya ini terawat dengan sangat baik.
Dan telah memenuhi standar internasional.
Hal yang untuk warga desa Cisayong tak pernah terbayangkan sebelumnya.
Bedanya lapangan yang dulu sama yang lapangan sekarang apa gak?
Itu gak sakit kalau jatuh teh.
Sekarang mah enak bisa nyerodot.
Dulu mak itunya tanahnya.
Tanah sekarang mah ada jukutnya.
Ada rumputnya ya? Ya. Oh.
Enakan mana dulu sama sekarang berarti?
Bicara soal kondisi lapangan,
Lapangan Sakti Lodaya di Desa Cisayong ini tidak kalah bagus dengan kondisi lapangan milik klub.
Klub sepak bola profesional di Eropa.
Lapangan sepak bola Desa Cisayong yang proses pembuatannya dimulai sekitar 7 bulan yang lalu ini memang digarap dengan serius.
Termasuk soal pemilihan jenis rumput yang digunakan.
Menurut saya lapangan sepak bola di Desa Cisayong ini cukup luar biasa.
Ukurannya memang hanya 93 x 53 meter.
Namun ukuran tersebut sudah memenuhi ukuran minimal standar internasional lapangan sepak bola.
Rumput yang digunakan berjenis Zoysia Matrella Linmer.
Atau setara dengan rumput rumput yang dipakai di stadion besar di tanah air.
Bicara perawatan, lapangan sepak bola di Desa Cisayong ini juga memiliki 32 titik sistem penyiraman air.
Yang dilakukan secara berkala 3 kali sehari.
Drainase juga dipikirkan dengan baik.
Sehingga lapangan ini tidak akan tergenang walaupun hujan turun dengan lebat.
Total biaya pembangunan lapangan ini menghabiskan biaya sekitar 1,4 miliar rupiah.
Seluruh biaya tadi bersumber dari dana desa tahun anggaran 2018.
Bantuan keuangan provinsi, dan ditambah sumbangan serta swadaya dari masyarakat.
Sosok dibalik ide pembuatan lapangan sepak bola Sakti Lodaya ini adalah Yudi Cahyudin, sang kepala desa.
Sasarannya sebetulnya sederhana sih.
Saya hanya ingin tercipta bahwa desa saya punya ikon.
Di mana lapang bola ini bertahun-tahun, bahkan sebelum saya lahir, lapang bola ini sudah ada.
Nah, makanya saya coba renovasi, perbaiki.
Yang paling utama adalah pembinaan generasi muda.
Era milenial ini, anak-anak zaman now ini harus betul-betul dibina.
Biar tidak terjerumus pada ruang-ruang yang negatif.
Saya berharap bahwa muncul atlet-atlet pesepak bola yang handal di Desa Cisayong.
Karena saya yakin bahwa atlet-atlet yang hari ini dipakai oleh Indonesia.
Itu semua berangkat dari desa.
Dengan total penduduk 5.300 orang lebih yang mayoritasnya adalah petani.
Rencana pembangunan lapangan sepak bola di desa seluas 200.
Hektare ini awalnya sempat menuai pro kontra dari warga.
Apalagi meski sudah tergolong sebagai desa maju.
Namun beberapa infrastruktur di Desa Cisayong masih memerlukan perhatian.
Yang tentunya juga membutuhkan dana.
Hal yang diyakini akan dapat teratasi dari keuntungan yang nanti akan didapat.
Dari tarif sewa lapangan yang rencananya dipatok di angka 500 ribu hingga 2 juta rupiah.
Namun tarif spesial akan diberikan khusus untuk warga Desa Cisayong.
Saya terbuka untuk siapa pun, mau untuk Persija, mau untuk Persib.
Mau untuk siapa pun timnas pokoknya, kelas-kelas profesional.
Mau TC, training center di sini, ya saya terbuka.
Dengan tetap catatannya adalah kita ada proses biaya sewa menyewa.
Yang harus dilakukan oleh si pendatang bagi orang-orang yang mau menyewa di sini?
Keuntungan-keuntungan ini, profit ini dari sewa menyewa.
Event turnamen yang nanti diurus oleh Yayasan Sakti Lodaya.
Harus mampu menjadi penopang pembangunan yang lainnya.
Titik-titik pembangunan yang lainnya.
Dengan biaya perawatan yang diperkirakan mencapai 5 hingga 6 juta rupiah per bulan.
Lapangan Sakti Lodaya ini rencananya juga akan dilengkapi dengan fasilitas lapangan latihan.
Jogging track, tribun penonton, dan kantor untuk sekolah sepak bola Desa Cisayong.
Harapannya, badan usaha milik desa yang nantinya akan mengelola penggunaan lapangan ini.
Dapat bekerja secara profesional agar dapat menutup biaya perawatan lapangan.
Sekaligus memberikan pemasukan tambahan bagi desa Cisayong.
Erlangga Wisnuaji, Tasikmalaya.